Rum tuh nggak mau ya, warung yang udah Umi sama Abah rintis bertahun-tahun terus nanti jadi hancur. Masya Allah, Rum. Kok lu doain warung gue yang kagak-kagak sih, ha? Hati-hati. Pikiran lo tuh adalah doa.
Tapi Rum itu cuma mengantisipasi. Rum cuma mencegah aja. Dan Rum lihat salah satu bagian terpenting itu adalah pembukuan. Nah, kalau pembukuannya aja
dan rum harap rum mohon sama bang ramadi
bang ramadi jangan terlalu berharap sama rum ya

bukan cuma sekedar tubuh kamu aja
Kirain abang dengar kamu ngomong apa gitu. Bah, si Robi tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nah, Robi. Ada apa nih kemari? Tumben-tumbenan nih. Pasti masih inget ya saat diputusin nih. Maaf Bu Haji.
Saya cuma ingin ketemu sama Rumana. Aduh, sayang lu terlambat. Si Rumana baru aja berangkat sama Rahmadi 10 menit yang

lu ke mana aja sih gue cariin ya
Karena niat saya dari awal, saya ingin membahagiakan Rumana. Eh, Robi, kucing gua aja juga tahu apa alasannya. Kenapa, Mi? Ya jelas lah, Bah. Jelas lah dia milih Ramadi dibanding Romana itu memilih Rahmadi yang SH itu. Dan dilihat dari segala sisi, depan, belakang, ya semuanya lah. Prospek Rahmadi lebih menjanjikan.

Buka hati kamu buat abang. Rum harus balik ngajar lagi, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dar, lu ke mana aja sih gue cariin, ah? Kenapa?
Baru nyampe udah main semprot aja, gila. Giliran gua butuhin lu kagak ada. Giliran sekarang lu nongol. Lu kayak dedemit model lu. Siapa bilang gua gedemit, Bari?
Gua ada di sini kok.
Emang gua kadang suka ngilang karena gua ada objekan.
Ini baru mau berangkat lagi gua.
Lu berhentiin dulu omong objekannya.
Nih sekarang gue lagi butuh nih sama lo.
Kalau gue nih masih kagak percaya kalau Haji Muhyiddin.
Sama Hajah Maimunah jarang banget nyerang Haji Sulam sekarang nih.
Kasus terakhir, Dar.
Ini masalah obat.
Tapi bukan melalui Haji Sulam, tapi encingnya.
Yang gue pikir ya.
Haji Muhyiddin sama Hajah Maimunah itu bisa berubah 180 derajat terhadap Haji Sulam.
Mencurigakan juga ya.
Kita mesti segera nyari informasinya.
Gua tahu, Bari.
Nah.
Yang begini nih.
Yang begini nih yang lagi gue tunggu ide-ide lo tuh.
Dan suka cemerlang. Ya.
Untuk masalah ini, Bari.
Mau gak mau kita butuh ama yang namanya si Mahmud.
Maksudnya idenya si Mahmud itu.
Ah, dia tuh orangnya sok tahu.
Gua kagak percaya.
Urusan kita kagak bakalan bener, akhirnya keblangsak lo tahu.
Gua tanya sama lu, Bari.
Di kampung ini.
Siapa yang paling dekat sama Haji Muhyiddin sama Haji Maimunah?
Gua tanya sama lu.
Bahasa intelnya tuh, Bari.
Si Mahmud itu kita susupkan ke sarang si musuh.
Haji Muhyiddin sama Haji Maimunah.
Dari si Mahmud nanti informasi keluar masuk.
Itu yang bakal kita petik, Bari.
Begitu sih yang gua tahu.
Selama gue begaul sama yang intel-intel.
Iya bener juga, Dar.
Tapi mesti ingat juga tuh.
Gua kagak mau kalau si Mahmud sampai nginjek rumah gua lagi.
Lu sampe segitunya banget sama si Mahmud.
Kenapa sih, Bari?
Tapi kalau masih di situ boleh kan dia?
Kan belum rumah lu.
Eh, Dar, lu ngapain ngeledek?
Habisnya lu juga sih, Bari.
Lu kan tahu kalau kita butuh dia.
Dan dia juga kan teman kita dari kecil, Bari.
Joni mau nanya sesuatu ke kakak, boleh nggak, Kak?
Bang Rahmadi sebentar ya.
Boleh. Joni mau nanya apa?
Emangnya kakak udah gak pacaran lagi sama Bang Robi ya, Kak?
Soalnya Joni sedih ngeliat emak yang sedih terus tiap hari.
Ya kan, cuma emak yang sedih.
Ini sakit-sakitannya udah 3 hari.
Tapi kok udah berangkat kerja sama pacarnya?
Yang suka ke rumahnya Bang Haji Sulam.
Itu mah Kak Rere, teman kerjanya Bang Robi.
Ya udah deh, John.
Kakak mau pulang dulu ya.
Kamu juga pulang ke sana.
Waalaikumsalam. Kakak hati-hati juga, Kak.
Nah, Lam, Roh.
Kalau lo berdua rutin minum jamu ini.
Insya Allah bakal jadi subur.
Cing, bukannya ayah sama Bang Sulam gak percaya sama obat-obatan tuh.
Tapi udah berbagai macam cara kita coba, nggak juga berhasil.
Ya emang jangan percaya sama obatnya, Roh.
Tapi niatnya kalau Allah itu bakal nyembuhin suatu penyakit lewat sebuah perantara.
Nah, lo berdua harus percaya kalau.
Obat gue ini perantaranya.
Makanya untuk mendapatkan sesuatu kita itu harus berikhtiar dan berdoa.
Termasuk buat ngedapetin supaya gue dapet menantu si Rumana.
Lam, kali ini ya tolong lu sedekah lagi buat panti asuhan.
Ya, dengan niatnya supaya si Rumana sama si Robi bisa bersatukan lagi.